Tenaga masa ini begini-begini.
Ini doang. Dengerin gak sih? Ini punya. Nih, gini nih. Nih, diem, diem.
Au! Sakit tau. Tanganku lagi sakit. Ya elah, masa gitu aja sakit sih. Aduh.
Tambah sakit tahu. Gara-gara kamu.
Ya udah, iya, aku ambilin balsem sekarang.
Gak perlu pura-pura baik.
Loh, kok pura-pura baik sih?
Ini mau ngambilin beneran.
Udah tunggu di sini aja.
Balsemnya nggak ada.
Loh, kok main-mainin sih?
Aku tadi cari beneran.
Nggak ada balsemnya.
Aku beliin sekarang.
Aku beliin balsem paling mahal.
Katanya mau jemput.
Kok belum datang juga?
Kayaknya masih ada urusan gitu deh.
Paling bentar lagi juga datang.
Oh iya deh, gue dulu dulu ya.
Gue udah dijemput.
Terus lo gimana, War?
Masa lo di sini sendirian?
Paling bentar lagi aku juga dijemput.
Pulang duluan aja.
Tapi yang paling murah.
Iya, udah berapa hari begitu.
Mau diganti nggak?
Yaudah nggak apa-apa deh.
Nah, ada tangga nggak?
Ada di belakang.
Tahan banget sih tuh cowok.
Biarpun dia sibuk banget.
Tapi harusnya dia luangin waktu dong.
Untuk jemput calon istrinya.
Apalagi sekarang udah malam.
Nyari taksi daerah sini kok susah banget.
Padahal dia udah ngorbanin banyak hal.
Untuk nikah sama dia.
ada apa ya
sekarang dia di mana
Sekarang.
saya sudah minta dia tahan
tapi sudah minta
Aku akan nungguin kamu ya.
Nggak peduli berapa lama kamu bakalan datang.
Aku akan tetap nungguin kamu.
Kayaknya kenal banget sama aku.
Kak Cipluk minta minum.
Umur kamu berapa?
Anak umur 8 tahun udah harus pinter ambil minum sendiri.
Jadi sekarang ambil minum sendiri.
Ini juga yang beli balsem lama banget.
Nanti ada cewek rambut panjang.
Nanti keluar dari situ.
Papa pura-pura aja berhenti sini ya.
Nanti anterin dia sampai rumah.
Jangan bilang disuruh saya.
Makasih ya.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Aku
terima kasih ya
terima kasih ya
Aku
Aku
Aku
terima kasih ya
Aku.
terima kasih ya
Aku

Kotak obat gitu.
Nah, sini ada di sini.
Kotak apaan ya? Hah?
Apa ini jam tanganku dulu?
Sama sekali bukan gayaku.
Ini coba lihat.
Kok bisa di kamu?
Ini kan jam tanganku.
Modenya cewek kan?
Ini bukan punya kamu.
Pasti lupa lagi ya.